Dampak yang paling besar tentu saja karena konsumsi turun, nanti secara agregat pertumbuhan ekonomi juga kita akan relatif stuck begitu.